Dan untuk mengetahui update terkini seputar pengusutan kasus rangkaian pembunuhan yang dilakukan Dukun Slamet di Banjarnegara,
Sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin.
Selamat malam, Roby.
Bagaimana informasi terbaru? Adakah temuan korban lagi di sekitar rumah tersangka, Robi?
Ya, selamat malam Eva.
Kalau terkait dengan apakah ada penemuan korban baru, sampai sejauh ini.
Dari hari kemarin sampai hari ini tidak dilakukan lagi proses pencarian.
Ini sekali lagi sudah dikonfirmasi terhadap tersangka Mbah Slamet Tohari.
Terkait dengan jenazah yang sudah ditemukan sebanyak 12 ini dan Mbah Slamet membetulkan sudah 12.
Artinya belum ada indikasi sehingga di lokasi tim gabungan juga sudah mencoba menyisir.
Tetapi belum ada.
Tanda-tanda atau belum ditemukan.
Ada spekulasi misalnya beberapa kasus di rumah, di sekitar rumah ini juga belum digali lebih lanjut oleh pihak kepolisian.
Tentunya ini masih dilakukan proses pemeriksaan terhadap tersangka.
Tetapi yang bisa diupdate untuk hari ini terkait dengan jenazah yang sudah bisa teridentifikasi.
Dari 12 yang ditemukan, 3 jenazah sudah berhasil diidentifikasi dan dipulangkan.
Diserahkan kepada pihak keluarga.
Yang pertama atas nama Parianto, warga Sukabumi, sudah diserahkan ke pihak keluarga dan sudah dimakamkan.
Hari ini tadi selepas sholat Jumat diserahkan kepada pihak keluarga dua jenazah asal Lampung.
Atas nama Irsad dan Wahyu Triningsih.
Nah, dua jenazah ini tadi sudah diserahkan kepada pihak keluarga dan saat ini sedang difasilitasi oleh Polres Banjarnegara.
Untuk dikirimkan kepada keluarganya yang ada di Lampung dan tengah dalam perjalanan.
Mungkin malam nanti kedua jenazah ini sudah bisa sampai di Lampung, Eva.
Iya Roby, artinya ada 9 jenazah yang belum teridentifikasi.
Tapi di satu sisi ada 14 orang atau keluarga yang melaporkan keluarganya hilang.
Nah, artinya apakah dengan pengungkapan ini akan menambah daftar laporan orang hilang di sana?
Ya, tentunya dari 14 yang sudah melapor ke posko orang hilang yang dibentuk oleh Polres Banjarnegara.
Dan Bidokes Polda Jawa Tengah di Polres Banjarnegara ini.
Tidak semuanya terkait dengan 14 atau tidak semua terkait dengan 12 jenazah yang sudah ditemukan.
Yang tiga sudah teridentifikasi, artinya masih ada.
Lalu sisanya dari 14 yang
Melapor itu siapa?
Nah, ini tentunya masih harus digali lebih dalam terkait dengan info orang hilang tersebut.
Kira kira hilangnya tahun berapa, kemudian ciri cirinya seperti apa.
Story ceritanya bagaimana, ini yang kemudian menjadi titik terang.
Misalnya kalau kita mengacu pada keterangan dari Mbah Slamet.
Itu dimulai atau beroperasi dari tahun 2019 terkait dengan kasus uang palsu.
Kemudian di 2020 Mbah Slamet kemudian menjalankan operasinya sebagai orang yang dianggap bisa menggandakan.
Dan dari situlah mulai ada korban.
Kemudian dari beberapa yang melaporkan, misalnya salah satu warga yang melapor yang tidak mau dimintai keterangan ini.
Hanya bisa menyampaikan kehilangan keluarganya pada tahun.
Nah, ini artinya rentang waktunya mundur ya dari 2020.
Nah, apakah ini terkait dengan Mbah Slamet atau tidak?
Tentunya ini harus diperiksa ya, 2011 kepergiannya ke mana dan seterusnya.
Nah, menjawab pertanyaan Eva tadi, apakah 14 ini
Nah, ini yang tentunya masih apakah yang dilakukan proses pembunuhan itu Mbak Slamet.
Memang hanya dari tahun 2020 dan berjumlah sebanyak
Atau justru kalau digali lebih dalam mundur ke belakang bisa jadi.
Tetapi ini masih spekulasi, masih data-data, laporan-laporan diterima, nanti dianalisis.
Dan pihak Bidokes Polda Jawa Tengah sudah mengantongi antemortem dari 9 jenazah.
Yang saat ini sudah dimakamkan kembali di tempat pemakaman umum Desa Balun.
Kecamatan Wanayasa, Kabupaten Banjarnegara.
Nah, nanti dari para pelapor kemudian akan dikumpulkan postmortemnya.
Kemudian.
Lebih spesifik lagi nanti akan diambil DNA-nya untuk disesuaikan dengan 9 yang belum teridentifikasi.
Nah, ini nanti yang nantinya akan mengungkap.
Tetapi nama namanya tampaknya sudah mulai terungkap begitu, Eva.
Dari Polda Jawa Tengah, dari bidang humas.
Merilis bahwa ada dari Gunung Kidul.
Kemudian itu diingat oleh Mbah Slamet dan ditunjukkan lokasi kuburannya.
Kemudian dari Yogyakarta.
Kemudian dari Tasikmalaya.
Dan dari Palembang.
Dan juga dari Jakarta.
Nah, ini tinggal lebih mendetailkan lagi.
Dalam waktu dekat tentunya 9 jenazah yang saat ini belum teridentifikasi.
Dimungkinkan akan segera bisa teridentifikasi secara keseluruhan.
Selain kemudian saat ini sedang diproses adalah pengungkapan identifikasi jenazah.
Apa kemudian langkah polisi dalam pengungkapan kasus ini?
Misalnya saat ini ada.
Membuka posko pengaduan.
Apakah dimungkinkan nanti akan bertambah lagi orang-orang yang melaporkan keluarganya hilang?
Kemudian nanti masih terkait dengan Mbah Slamet.
Ya, kalau terkait dengan pendalaman.
Tentunya ini semua sudah mulai terang benderang ya Eva.
Berkaitan dengan tersangka utama Mbah Slamet ini.
Apakah ada yang membantu dan seterusnya.
Mbah Slamet menyampaikan.
Saya melakukan pembunuhan sendiri dengan cara diracun.
Kemudian setelah dipastikan meninggal baru dimakamkan.
Keterangan Mbah Slamet menyampaikan begitu.
Kenapa dilakukan sendiri?
Pak Slamet menyatakan kalau kemudian melibatkan orang lain bocor.
Nah, ini seiring sejalan dengan sampai 12 dan dari tahun 2020 tidak ada.
Tidak terendus, sangat rapi.
Tentunya ini sejalan dengan keterangan Slamet.
Tetapi ini hanya analisa begitu, Eva.
Tapi polisi tidak berhenti sampai di situ tentunya.
Tetap akan mendalami.
Ada satu yang juga ditetapkan tersangka BS.
Perannya sebagai pembantu.
Dia yang mengiklankan keahlian konon ya, keahliannya Mbah Slamet.
Melalui media sosial yang akhirnya ini menggait.
Berapa korban, salah satunya Paryanto itu.
Melalui media sosial kemudian dipertemukan.
Kemudian menyerahkan uang 70 juta, kemudian digandakan.
Katanya mau digandakan 5 miliar, ditagih, ditagih, jengkel.
Akhirnya kemudian diracun dan dibunuh oleh Mbah Slamet.
Sampai kemudian akhirnya menjadi titik terang.
Pengungkapan kejahatan Mbah Slamet ini.
Tetapi apakah ada yang lain?
Nah, ini yang saat ini fokus dari pihak kepolisian ada dua.
Yang pertama bagian mendalami komplotannya Mbah Slamet ini.
Apakah memang dia berkomplot dengan pihak pihak lain?
Yang membantu atau ber apa ya.
Kolaborasi begitu atau cukup selesai sampai di sini.
Dari hasil pendalaman.
Yang kedua, PR dari kepolisian adalah melakukan pendalaman.
Terkait dengan hal ini.
Tetapi yang terpenting menurut saya, Eva,
Bagaimana kita suarakan kepada publik ya.
Kasus-kasus seperti ini kenapa masih terjadi gitu loh.
Mestinya hal-hal berkaitan dengan hal-hal yang tidak masuk akal gitu ya.
Di era sekarang sudah digital begini sudah tidak ditemukan lagi.
Tetapi di Indonesia tentunya Mbah Slamet ini yang terakhir.
Sebelumnya juga ada dengan modus penipuan, penggandaan, dan seterusnya.
Artinya masyarakat kita masih ada yang percaya dengan hal hal yang tidak mungkin.
Mbah Slamet sendiri menyatakan bahwa ini mereka itu tersesat gitu.
Ketika di interview, Mbah Slamet menyatakan apa pesan Mbah Slamet terhadap.
Ya, semoga mereka dikembalikan ke jalan yang benar.
Artinya Mbak Slamet sendiri melihat.
Dia tidak punya kemampuan dan menilai orang orang yang mendatanginya itu orang orang yang sesat gitu loh, Eva.
Baiklah, semoga kasus ini menjadi pelajaran begitu ya.
Sehingga ke depannya tidak akan ada lah kasus kasus serupa.
Roby Sofwan Amin melaporkan langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah.